Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka sambut positif kebersamaan kedua capres Ganjar dan Prabowo.
Menurut Gibran, sudah seharusnya para capres rukun agar situasi di masyarakat menjadi adem.